Sebuah benda mirip bom ditemukan di depan mesin ATM di SPBU Kertijayan.
Benda yang terbungkus plastik warna biru ini memiliki kabel yang terurai dan bunyi serupa detak jam analog.
Polres Pekalongan Kota langsung melibatkan tim Gegana Brimob untuk evakuasi.
Saat proses evakuasi ini, ruas Jalan Raya Kertijayan ditutup selama hampir 1 jam.
Benda ini pertama kali ditemukan seorang petugas kebersihan di SPBU Kertijayan yang sedang membersihkan lokasi SPBU.
Benda mirip bom ini langsung dibawa ke tanah lapang untuk dihancurkan oleh tim Gegana Brimob Polda Jateng.
Ditemukan 3 pipa besi berukuran 40 cm dengan masing-masing diameter 5 cm. Dari Brimob melakukan disposal ya, meledakkan ya. Ternyata setelah didisposal di dalamnya ternyata.
Murni barang-barang cor-coran aja ya, tidak ada paku dan sebagainya, tidak ada handaknya juga ya. Jadi dari upaya dari Polres Pekalongan Kota itu menerjunkan dari Satreskrim ya untuk melakukan pengungkapan pelaku yang meletakkan barang yang diduga bom itu.
Kapolres Pekalongan Kota berjanji akan mengungkap pelaku teror yang sengaja meletakkan benda mirip bom di SPBU Kertijayan.
Polres akan menurunkan Satreskrim untuk mengungkap motif teror tersebut.
Roby Bernardi, Pekalongan, Jawa Tengah.